Bang Udin mau ke mana?
Aku mau nganter nasi goreng untuk Ani.
Ih, gak usah. Buat Bang Udin aja.
Ini dari Nya. Nanti aku dimarahi Nya.
nanti aja tuh mi ada temen pipih
Insya Allah udah jadi.
Juga.
Pajaknya udah setahun gak dibayar.
Saya takut, Kang, kalau kena tilang.
Tapi untung ada yang bantuin ngurusin.
Aduh, Kang Tisna, sekarang tuh harus lebih hati-hati.
Banyak orang jahat.
Din, lu langsung ke rumah Ani.
Jangan lupa salam dari Nya.
Kenapa lu diem aja? Jalan sana.
Kirain nyak masih mau ngomong lagi.
Terus Kang Mus pesen, jangan pakai calo.
Gitu ya, Kang.
Punya helm baru.
Eh, gue nggak pamer.
Tapi gue ngasih tahu.
Berarti saya bisa pinjem ya, Pur?
Ini gue beli khusus buat Ineke.
Gue belinya juga patungan sama Ineke.
Jadi nggak mungkin gue kasih pinjam buat lu berdua.
Kaka Tisna, bisa antar beta ke depan?
Kalau cuma sampai depan mah bisa atuh, Bet. Mari, Kang. Ayo, Kang, hati-hati.
Berangkat.
Aku mau nganter nasi goreng untuk Ani.
Ih, gak usah.
Buat Bang Udin aja.
Ini dari Nya.
Nanti aku dimarahi nyak.
Ya udah deh.
Makasih ya, Bang Udin.
Apalagi kalau baru kenal banyak tipu-tipu. Sebaiknya Kakak Tisna harus hati-hati ya. Mas, mau nanya? Iya teh. Tahu rumahnya Bu Nurmala nggak? Tahu. Mau saya anter? Bisa meren.
Mas ini tukang ojek ya? Iya. Boleh? Siap.
Udah, Teh. Hai, Pomun.
Pak Mumun, ini helm baru.
Khusus buat Ineke.
Eh, Pur, mau helm baru kek, mau Ineke kek, gua kagak peduli.
Nih, nasi uduk yang lu pesen tadi pagi, makan.
Ngeledek gue lagi lo.
Tunggu sebentar ya, Mas. Nggak lama kok.
Halo, Bu Nur. Saya udah ada di depan rumah nih.
Bisa meren. Semuanya berapa, Bu?
Ini rendangnya 5 paket, baru dimasak kemarin.
Bisa tahan sampai sebulan.
Jadinya semua berapa, Bu? 250.
Ini uangnya, Bu.
Terima kasih ya.
Sama sama, saya langsung jalan ya, Bu.
Iya, saya mau belanja ke pasar.
Aduh, maaf yang sebesar besarnya, Po.
Kalau ke pasar saya nggak berani.
Takut sama preman.
Terus takut sama apa?
Polisi, saya nggak pegang STNK.
Ya udah sekarang pegang STNK-nya.
Udah ya, Pok.
Potati minta antar Kang Amin aja ya.
Sekali lagi mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya.
Pelan-pelan.
Ah.